Maskapai yang melayani penerbangan dari Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali ke Wuhan, Tiongkok Jumat hari ini dibatalkan.
Hal ini dilakukan setelah pemerintah Wuhan menyatakan wilayahnya diisolasi sejak Kamis pukul 10 pagi kemarin.
Suasana kedatangan wisatawan di Terminal Kedatangan Internasional Bandara I Gusti Ngurah Rai Jumat siang berjalan normal.
Sejumlah wisatawan mancanegara terus berdatangan ke bandara ini, termasuk dari kota-kota di Tiongkok selain dari kota Wuhan.
Wisatawan dari Wuhan yang terbang langsung dari Bandara Tianhe Wuhan terakhir landing pada pukul 7 pagi waktu Indonesia Tengah pada Kamis kemarin.
Sesuai jadwal, Jumat tengah malam nanti semestinya maskapai Lion Air melakukan penerbangan langsung dari bandara ini ke Wuhan.
Namun penerbangan ke Wuhan dari bandara ini di hari ini dinyatakan tidak beroperasi.